Bener. Pinter Abah. Gimana Mi? Kalau Mas Umi dijual atau digadein?
Uangnya kita masukin di koperasi. Kagak pakai. Enak aja. Ya, Umi mau nanya doang sih.
Ini nih lagi musimnya undangan kawinan. Ini muka mau taruh di mana nih? Kalau kagak.
Pakai emas dari Dubai. Pikirin. Ya udah sih, kok kagak dikasih. Begini aja, Bah. Pakai kas masjid aja.
Mi, Abah kapok, Mi, itu amanah umat.
Dulu aja Abah hampir stroke mikirin uang masjid yang untuk membayar kepada gopur.
Itu duit kita bagi dua, yang separuh ke masjid, separuh ke kita.
Nah, itu kan berarti kita ada apa memajukan duit masjid ibarat kata begitu. Iya enggak? Iya enggak?
Juga ya. Nah, percuma ada nih. Kita setor 50 juta, artinya kembalinya tiap bulan 15 juta. 5 juta.
Menurut Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam.
Tanda-tanda orang munafik itu ada tiga.
Jika berbicara, mereka berdusta. Jika berjanji, mereka ingkar. Dan jika diberi amanat, mereka
Khianat. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, muttafaqun alaih. Kalau kita masuk dalam
Salah satu kategori atau dua atau bahkan ketiga-tiganya, maka bersiap-siaplah kita untuk.
Bertaubat dan menghentikan semua perbuatan tercela itu. Bagaimana kalau ya termasuknya.
Sih hianat. Tapi kalau buat kebaikan gimana, Ustadz? Apa contohnya? Misalnya seseorang menitipin sapi.
Tinau. Nah, pas ada penyuluhan.
Sapi itu diikutkan untuk kawin suntik, memakai bibit unggul. Begitu yang menitipkan anak sapi itu.
Melihat sapinya bagus keluar, Pak Ustadz, dia gembira sekali. Itu bagaimana, Pak Ustadz?
Pak Muhyiddin, pertanyaannya apa sih? Ya, memang yang dititipin itu kagak amanah, Ustadz. Tapi hasilnya.
Yang nitipin itu mendapat sapi unggul. Begini, karena sapi itu adalah amanah atau titipan, maka
Sebaiknya yang dititipi itu meminta izin terlebih dahulu kepada si empunya sapi bila ingin melakukan.
Sesuatu. Insya Allah besok Ahad kita akan mengkaji tentang penyakit hati.
Saudara-saudara, mari kita tutup pengajian ini dengan mengucapkan hamdalah. Alhamdulillah.
Saya mah terserah antum aja, Ji. Nunggu Rukmana selesai kuliah, oke. Mau cepat-cepat juga bisa.
Gimana, Mat? Kalau bisa sebenarnya nunggu setahun wafatnya almarhumah dulu, Pak. Sekalian juga biar
Bayu dan Anggi bisa lebih siap menerima pengganti ibunya. Begitu maksud saya. Paling tidak kan mereka bisa.
Saling berkenalan dulu.
Nanti pas habis nikah langsung nempatin apartemen barunya si Ramadi di Mega Kuningan ya.
Kalau mau langsung honeymoon ke Bali atau Pattaya.
Bisa. Sekalian pendekatan sama Anggi, Bayu, anak-anaknya Bang Ramadi.
Biar lebih akrab gitu.